Kami baru mendapatkan informasi terbaru terkait insentif tenaga kesehatan.
Di mana Kementerian Keuangan pada Kamis sore memberikan pernyataan pers.
Terkait insentif kepada tenaga kesehatan untuk tahun 2024.
Direktur Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan Kementerian Keuangan.
Yani Askolani menyatakan bahwa saat ini pemerintah terus mengutamakan
Dan mendukung tenaga medis, khususnya yang berjuang melawan pandemi COVID-19.
Sehingga insentif akan tetap diberikan di tahun 2024.
Dengan jumlah yang sama seperti pada tahun 2000.
Besaran insentif dari tenaga kesehatan dan santunan kematian tenaga kesehatan.
Perlu ditetapkan kembali sesuai dengan mekanisme keuangan negara kita.
Di mana implementasinya harus ditetapkan.
Dan kami meyakinkan bahwa saat ini belum ada perubahan kebijakan mengenai insentif nakes.
Dengan demikian, insentif tetap sama diberlakukan pada tahun 2021 ini.
Sama dengan diberikan di tahun 2020.
Ini yang mungkin kami tegaskan untuk menjawab kemudian tulisan.
Kemudian pertanyaan dari para media dan juga kepada publik.
Jadi kami tegaskan bahwa di 2021 ini di
Yang baru berjalan 2 bulan.
Bahwa insentif untuk tenaga kesehatan diberikan tetap sama dengan tahun 2020.